Direskrimum Polda Metro Jaya dan Polresta Tangerang kembali melakukan olah tempat kejadian perkara di mes karyawati korban kekerasan seksual di Kosambi, Tangerang, Banten.
Polisi mencari bukti baru saat menggelar olah tempat kejadian perkara di Mes Karyawati yang tewas di Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten, Minggu siang.
Dari hasil penyelidikan di Reskrimum Polda Metro Jaya dan Polresta Tangerang mengamankan seorang pria berinisial IM yang diduga sebagai pelaku pembunuhan.
Sementara mes tempat korban EF hingga saat ini ramai dikunjungi warga. Warga yang penasaran berkerumun melihat lokasi kejadian.
Ibu korban Mahfudoh dipertemukan dengan seorang pria yang telah ditangkap oleh Direskrimum Polda Metro Jaya.
Menurut Mahfudo, putrinya sempat menerima ancaman dari salah satu rekan kerja korban sebelum ditemukan tewas.
Ketawa. Yang lewat itu, dia yang ngancem. Sampai diseret itu katanya, apa tuh dari pabrik itu keluar si Enoknya ini sama cewek itu diancam itu ya mau.
Kasarnya enggak, kalau enggak dapet gitu, halus dikerjain gitu.